Yaudah, tapi kabarin ya, kamu hati-hati.
Ingat, kalau sampai rumah kabarin.
Aku mau pindahin makam Nindi.
Ini yang gue takutin.
Dan ternyata benar Andin minta ini.
Boleh ya, Mas?
Aku cuma mau yang terbaik, Mas, untuk Nindi.
Aku cuma gak mau kejadian ini bakal terulang.

Aku cuma mau dia di tempat yang lebih layak lagi.
Seperti sekarang.
Ini jadi hadiah pertama dan terakhir untuk.
Selamat siang, Bu Rosa.
Michi udah datang belum?
Belum tuh, Bu?
Nah, itu dia.
Itu dia.
Pas banget ya.
Ya udah kalau begitu Uya tutup gerbang dulu.
Ya udah, sana tutup gerbang.
Pas banget ya.
Pas banget nih aku juga baru pulang dari ini sekolahnya Rena.
Oh, Tante baru balik.
Ini Al juga udah pulang nih.
Yeay, Papa udah pulang.
Yaudah yuk masuk yuk.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Ibu Mbak Mirna, Raina.
Ya udah Mbak Mici.
Silahkan duduk, silahkan duduk. Aduh.
Alhamdulillah udah sampai.
Ki, tolong bikinin minum buat Mbak Mici ya.
Iya, Bu, sebentar ya, Mbak.
Bu Bos, kalau gitu saya.
tunggu sebentar saya terapin barang barangnya rena dulu ya bu ya
Bilang ada Tante Michi.
Terus kita makan siang bareng, oke?
Cepet tapi jangan lari.
Ya, anak pintar.
So, Michi.
What's wrong?
Mungkin kamu bisa cerita ke tante ada apa sebenarnya.
Hopefully tante bisa membantu kamu.
Boleh ya, Mas?
Boleh aku pindahin makamnya Nindi ya.
Buat apa lagi dipindahin?
Kan udah saya rapihin tadi.
Udah bagus kan?
Aku cuma mau yang terbaik untuk Nindi, Mas.
Kalau hujan badai kayak kemarin gimana?
Pasti gak seperti kayak gini lagi kan?
Dia itu putraku, Mas.
Walaupun dia sudah meninggal, aku cuma mau dia.
Tinggal di tempat yang layak.
Aku gak mau kayak gini pulang lagi, Mas. Aku yang sedih, Mas.
Nindi masih hidup, Din.
Saya nggak tega bohongin kamu terus seperti ini, Nin.
Tapi situasi saat ini masih belum memungkinkan untuk saya jujur.
Ini semua demi kamu, Din.
Saya nggak mau terbongkar identitas Reina.
Menimbulkan huru hara keberpanjangan dan berpengaruh ke kandungan kamu.
Tapi nggak sekarang.
Saya mau tunggu kandungan kamu kuat dulu.
Apa hubungannya sama aku, Mas?
Sama kandungan aku.
Kan bukan aku yang ngelakuin.
Papa minta aku untuk izin sama kamu.
itu tak ada pintuusnya
Aku
Mama sama Papa.
aku sudah berhenti berumur delapan tahun
Kamu mindahin makam Nindi?
Sampai ngebentak aku.
Saya nggak ada maksud.
Tapi saya juga nggak suka.
Kamu tuh gak nurutin kata suami.
Kamu keras kepala sih orangnya.
Coba dong dengerin kata suaminya.
Aku cuma mau yang terbaik.
Buat anak aku.
Kenapa jadi gini sih?
Kelilipan aja di mata.
Mah, kita makan yuk. Eh, Mon, sorry ya. Aduh, nggak.
Udah setengah jam nih gue nungguin lu nih.
Menit aja lagi lu nggak datang.
Kalau begitu sekali gue minta maaf sama.
Sekarang gini, gue mau tahu nih.
bisa dimulai apa yang terjadi
gak nih gue pengen tau
Siapa yang udah ngebobol akunnya Roy.
Jadi gini, enggak.
Kan semuanya kehapus nih.
Jadi gue harus mulai dari awal lagi.
Emailnya si Roy itu apa sih?
Gak masalah sih sebenarnya.
Sampai besok gue tungguin.
Yang penting kelar semuanya.
Penting banget ini.
Ya udah deh, gue kerjain ya.
Mudah-mudahan kali ini ada hasilnya.
Tunggu.
Mengerti sekali apa yang dipikirkan oleh mama kamu.
Karena semua orang tua pasti ingin yang terbaik buat anaknya.
Apalagi anak perempuannya.
Dan yang harus kamu lakukan adalah membuktikan kalau Angga itu adalah benar-benar seorang pria yang sangat baik.
Jadi jangan menyerah.
Iya sih, Tante.
Cuman Angga tuh kayak ngejauhin aku gitu loh, Tante.
Dan aku sempat lihat dia itu jogging sama Feli.
Kamu harus terus percaya.
Kamu harus terus yakin bahwa kalau memang kamu dan Angga itu berjodoh.
Pasti akan ada jalannya.
Mereka dipertemukan Tuhan dengan cara yang menurut tante sangat aneh.
Kamu jangan menyerah ya, sayang ya.
Jangan sedih ya.
Makasih ya, Tante.
Aku jadi ngerasa lebih tenang karena udah curhat sama tante.
Kalau kamu mau cerita, please tell me.
Minal aidin juga Nin ya.
Kenapa kok mukanya sedih kayak abis nangis?
Papa sama mama tadi berantem, Oma.
Terus mama nangis deh.
Bener gitu, Andin?
Cuma masalah kecil aja.
Yaudah, nanti biar mama bicara sama Al.
Please kamu jangan nangis ya.
Ini sebenarnya cuma masalah hal sepele aja.
Tapi aku yang agak sedikit sensitif.
Ini tentang makamnya Nindi.
Makamnya Nindi kan sekarang kan kebanjiran kan dan harus.
Dan harus dipindahin untuk tempat yang lebih layak lagi buat dia.
Tapi Mas Al bilang ntar aja.
Tunggu kandungan aku lebih kuat.
Itu anak aku yang pertama yang sudah meninggal.
Jadi Andin tetap belum tahu kalau.
Kalau Rena ini adalah anaknya.
Al mau cerita semuanya ke Andin kalau dia itu udah sembuh.
Tapi kok belum?
Apalagi rencana Al sekarang?
Nanti mama bicara sama Al ya.
Yaudah kalau gitu kita makan siang bareng yuk. Ya. Ya. Tuh, kamu gandeng mama, gandeng tante juga ya. Yuk.
Kok gak enak kayak begini? Biasanya.
Ini ada hubungan.
Apa ada sesuatu yang buruk akan terjadi sama Elsa?
Apa aku telepon aja ya?
Bener-bener nih Elsa ya.
Dia nggak balik-balik ya?
Apa dia pulang?
Gue.
Kok makin pusing ya?
Udah sayang, kenyang.
Aku juga udah kenyang.
Kamu yakin kamu makan lagi?
Udah kalau gitu kita pulang ke rumah.
Atau kamu mau jalan jalan ke mana?
Gue harus alasan apa ya sama Nino?
Kalau gue nggak segera balik ke kamarnya Ricky.
Dia bisa nekat bocorin rahasia gue.
Kamu ini kenapa sih?
Ya udah kita pulang habis ini ya.
Dari Menara Paramount, Pak.
Gimana, Pak? Ada yang bisa dibantu?
Begini, Pak Nino.
Beberapa hari yang lalu.
Perusahaan kami sudah menghubungi Pak Nino.
Untuk merenovasi gedung kami.
Sebelum libur Lebaran.
Terus kita sudah kirimkan.
Penawarannya ke Bapak.
Bos saya juga sudah mereview.
Dan ingin bertemu langsung Pak Nino.
Untuk membicarakannya hari ini.
Karena besok beliau ada bisnis trip ke luar negeri.
Apa ada waktu siang ini?
Baik, Pak Nino.
Kalau begitu kami tunggu sekarang.
Saya ucapkan terima kasih.
Sama sama, sampai ketemu.
Ajak meeting siang ini.
Anterin kamu pulang dulu baru.
Gak usah, gak usah. Gak usah.
Aku nanti pulang sendiri aja, kamu jalan aja.
Udah kamu jalan aja daripada nganterin aku.
Lagian klien kamu kan itu pasti penting kan?
Kamu tahu kan Menara Paramount?
Mereka yang nelfon.
Masalahnya bos besarnya mau berangkat.
Luar negeri besok, jadi.
Aku disuruh meeting hari ini.
Tuh kan, gimana kamu nganterin aku?
Pasti kalau kamu nganterin aku.
Balik lagi nanti jalanan macet.
Yang ada kamu telat nyampe sana.
Kamu pulang sendiri.
Mbak, close bill.
terima kasih ya
kita sama sama kalau gitu
Kamu beneran udah.
Udah kok sayang.
Yaudah kalau gitu aku.
Tungguin kamu ya sampai taksi datang.
Gak usah, kamu gak usah nungguin aku.
Nanti kalau misalkan taksinya datangnya lama gimana?
Kamu kan juga udah ditungguin sama klien kamu kan?
Kamu yakin gak apa-apa?
Aku jalan dulu.
Padahal kamu sangat baik sama aku hari ini.
Tapi aku malah bohong sama kamu.
Aku.
Mobilku parkir di sini sih?
Kayak direm tangan lagi.
Pak, tolong nih yang punya mobil direm tangan.
Nggak bisa digeser, mobil saya mau keluar.
Sebentar, biar saya cari pemilik mobil ini.
Yaudah, tolong cepetan ya, Pak. Sebentar, Pak.
Untung Nino ada kerjaan mendadak.
Aduh, mual banget.
Aduh, kenapa gue lemah kayak gini ya?
Apa jangan-jangan.

Apa taksinya udah duluan datang tadi?
Gue beneran gak enak badan.
Gue pulang aja ya.
Gue belum selesai.
Kepala gue pusing, berbayang, Ri.
Duduk dulu ya, Sa.
Makanya gue ngajakin lo ketemu.
Oke, Sa. To the point aja ya. Sekarang gue dapat.
Dan kenyataan bahwa lo pernah hamil dari laki-laki yang bernama Roy.
Itu fitnah, Rick.
Lo sendiri yang bilang ke gue.
Lo bakal ngelakuin apa aja buat gue.
Gue minta sama lo satu hal, Sa.
Itu segalanya buat gue.
Jadi lo jangan gila.
Gue gak gila, Sa.
Ini pertukaran yang sepadan.
Atas rahasia besar lo.
Jangan mimpi. Jangan mimpi gue.
Tapi lo tau kan?
Atas semua resikonya.
Kenapa sih, Rey?
Kenapa sih lo sejahat ini sama gue?
Jangan kayak gini.
Sama gue.
Kenapa? Sa. Sa.
kalau misal gue kasih tau orang hotel